Lambannya waktu bongkar muat ataupun dwelling time di pelabuhan Indonesia menjadi pekerjaan rumah besar bagi pemerintahan Jokowi.
Bagaimana tidak, kinerja faktor dwelling time yang buruk bisa membuat nama Indonesia buruk di mata pelaku ekonomi dunia dan internasional.
Lalu apa saja kemajuan yang telah dicapai untuk mengefisiensi biaya logistik di tanah air?
Kami hadirkan informasinya untuk Anda. Waktu bongkar muat kontainer hingga keluar pelabuhan atau yang sering disebut dwelling time menjadi atensi penuh sekaligus tantangan dalam 2 tahun.
Perjalanan pemerintahan Presiden Joko Widodo. Faktor dwelling time juga dinilai menjadi salah satu penentu efisiensi biaya logistik barang di tanah air. Melalui upaya dan koordinasi yang intens, sejumlah perbaikan dan capaian waktu bongkar muat telah memperlihatkan hasil.
Dari data Kementerian Perhubungan, dwelling time di Pelabuhan Tanjung Priok telah mengalami kemajuan signifikan.
Hingga September 2016 tercatat waktu bongkar muat pelabuhan turun menjadi 3,36 hari dari tahun sebelumnya yang mencapai 4,7 hari.
Hal yang sama juga terjadi di pelabuhan-pelabuhan besar lainnya di Indonesia.
Namun sejumlah capaian kemajuan tersebut masih kalah jauh dibanding negara tetangga ASEAN lainnya, seperti Malaysia dan Singapura.
Pada pertengahan September lalu, Presiden memberi peringatan untuk mengejar target waktu bongkar muat pelabuhan hingga 2,5 hari.
Saya mintanya 2, entah 2,2, entah 2.
Dua, enggak, jangan seperti
Berhenti hanya 3,2 udah senang, enggak. Perbaiki lagi. Dan juga tidak.

Tanjung Priok, saya minta Tanjung Perak, saya minta Belawan, saya minta Makassar, semuanya.
Boleh kita diperbaiki.
Bukan tanpa alasan.
Peringatan keras yang disampaikan oleh Presiden disebabkan oleh turunnya daya saing Indonesia dibanding negara lainnya.
Hal ini tercermin dari anjloknya posisi Indeks Kinerja Logistik Indonesia 2016 yang dirilis Bank Dunia.
Indonesia melorot ke urutan 63 dari posisi sebelumnya pada 2004.
Yang berada di peringkat 50.
Padahal sejak tahun lalu, pemerintah telah meresmikan pelayanan sistem satu pintu terpadu atau Indonesia National Single Window.
Namun, lagi-lagi platform pelayanan ini masih belum berjalan optimal.
Meski tak mudah, optimalisasi dan komitmen kuat dari setiap instansi yang terlibat dalam proses perizinan di pelabuhan perlu dikuatkan.
Sehingga target dwelling time 2,5 hari bisa tercapai.
Kus Indra, CNN Indonesia.